Sebuah video viral menunjukkan truk berjalan sendiri tanpa sopir di Tol Batang Semarang, Jawa Tengah.
Peristiwa terjadi di kilometer 413 arah Semarang Kendal.
Dalam video yang beredar di media sosial, tampak truk berjalan sendiri di ruas tol hingga menabrak pembatas di tengah jalan.
Tak lama terlihat sang sopir berupaya mengejar truk tetapi terjatuh.
Sang sopir kembali berdiri berlari dan mengejar truk.
Upaya sang sopir akhirnya berhasil menggapai kemudi truk hingga akhirnya truk dapat dikendalikan.
Polisi menyebut peristiwa terjadi akibat sopir lupa menarik tuas rem tangan saat turun dari truk.
Peristiwa berawal saat truk berhenti karena sempat menyerempet gardu pembayaran dan diminta petugas Jasa Marga untuk berhenti.
Saat truk menepi, pengemudi truk turun tetapi lupa menarik tuas rem tangan.
Pengemudi berhasil meraih pintu kabin truk lalu naik dan menghentikan truknya.
Tidak ada korban luka ataupun jiwa akibat peristiwa ini.
Sehingga mobil tersebut meluncur sendiri di luar kendali dari supir.
Tidak ada korban baik dari pihak truk maupun mobil lain di sekitar.